Bersin yang berkepanjangan, jadi kayak kedengaran tenggorokannya itu agak berat. Nah, kemudian kita.
Nah, ini yang menyebabkan di akhir pekan kita lihat saham-saham teknologi Amerika mengalami tekanan turun ke bawah gitu.
Jadi memang dengan segala benefit yang hampir bisa dibilang seluruhnya didapatkan.
Nah, ini yang harus jadi catatan kita bahwa.
Sikap bangsa dalam menghadapi penjajah bahwa Indonesia anti imperialisme.